Kamu Diman, kamu tanggung jawab, enak aja kita.
Alah, Diman. Bener kan juragan pulang, Diman, kumaha sih, kudu tanggung jawab maneh sia, Diman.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
Boy, muka lo kenapa, Boy? Cepetan dong.
Jadi gini ceritanya. Gimana, gimana? Tadi geng serigala lagi ngejar orang. Dan geng
Serigala mikir orang itu adalah geng kita. Terus ya gue tolongin dong. Dan habis gue tolongin, gue ditonjok.
Sama dia. Hah? Buset. Kagak tahu terima kasih banget tuh orang. Hah? Terus lu bales kan? Lu hajar.
udah minta itu tuh gini minum banyak ditaruh bikin bahu er ashley
Itu tuh adalah anggota kita.
Lagi, gue sampai kepikiran.
Kayaknya benar kata dia.
Kok kayaknya bener sih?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
Dan kalau menurut gue.
Kita bubarin aja geng ini.
Lu sendiri kan tahu.
Geng kita tuh bukan buat cari masalah.
Tapi geng serigala aja yang sering cari masalah sama kita.
Haikal benar, Boy.
Anak serigala itu kita harus lawan.
Lalu kita habisi dia.
Biar mereka nggak cari masalah lagi sama kita.
Iya, betul tuh.
Bubar aja mereka.
Ya bukan kayak gitu caranya.
Gue tuh gak mau geng kita tuh disamain sama geng serigala.
Yang suka brutal lah.
Ya gue gak mau.
Ya terus siapa yang bisa berhentiin mereka?
Iya, betul tuh.
Makin kita biarin, makin senang aja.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
Ya bukan kayak gitu caranya.
Kalau kita pakai kekerasan lawan mereka.
Suka brutal tawuran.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
Gue mau pulang lah.
Aduh, kamana si Aden teh ya?
Jam segini belum pulang juga.
Budak teh bener-bener ini mah.
Aduh, si Diman teh tidak mikir pisan.
Ini teh kumaha?
Kan saya mau berikan kunci gembok pada si Boy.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
Kamu tanggung jawab.
Enak aja kita.
Bener kan juragan pulang, Diman?
Kumaha sih, kudu tanggung jawab maneh sia, Diman.
Kalem wae, kalem. Kalem wae.
Sama map file yang saya mau baca malam ini.
Ini teh disimpan di ruang kerja saja.
Jawab, jawab, jawab juragan.
Bibi yang ditanya kenapa saya.
Bilang.
Ini ditanya kok malah sikut-sikutan.
Boynya pergi ya.
Papa mau bicara.
Ay, Diman, si Boy.

Ayo.

Loh, kok malah nanya?
Kita bukannya janjian mau sidang boy.
Mama kan harus meeting nih sama klien.
Papa ngidang si Boy duluan ya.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
Kalau nggak enak ya nggak usah dimakan.
Makan, mah.
Kalian berdua harus dengar.
Sama den boy kalian ini.
Iya, baik Juragan.
Kebut-kebutan balapan di jalanan kemarin.
Makanya sekarang papa itu mau sidang kamu.
Oh, mengenai kerjasama itu.
Oh yes.
Siap, siap, Pak.
Sebenarnya filenya saya sudah ada.
Tapi saya belum sempat buka di kantor tadi.
Saya akan periksa sekarang ya, Pak.
Udah, Bi, Bibi tenang aja ya.
Papa tuh gak ada waktu buat marahin boy.
Bibi tenang aja kan sibuk banget tuh. Iya.
Gak ada waktu.
Ya Allah.
Kok sampai biru merahnya?
Ah, pasti Aden teh berantem deui nya.
Ya sudah tuh, kamu sekarang masuk ke kamar.
Tunggu di kamar biar bibi kompresin ya.
Ya ampun anak bibi.
Iya, udah diem.
Lagian bisa-bisanya Aden ini sudah tahu-tahu sudah ada di kamar saja. Oh ya, Bi. Si Boy mana ya?
Memang ari budak bangor mah ya.